Kanker Bapak sudah di stadium akhir.
Ternyata aku udah mau mati.
Jadi gimana, Ton?
Kamu udah seneng kan?
Kamu udah gak ngerasa putus asa lagi kan?
Aku sekarang bisa semangat lagi.
Pokoknya mulai sekarang aku janji.
Aku nggak akan putus asa lagi.
Antoni udah kelihatan lebih gembira.
Dari kemarin dia kelihatan murung terus.
Kamu setuju dengan rencanaku.
Buat menghibur Antoni.
Semangat lagi seperti ini.
Rasa sakit setiap kali melihat mereka berdua.
Harusnya aku ikut bahagia dong.
Melihat Antoni berseri-seri seperti itu.
Andai saja aku yang ada di sebelah kamu itu, Ken.
Andai saja aku yang boleh bikin kamu tertawa seperti itu.
Ah, mikir apa sih aku ini?
Dari dulu kan Candy milik Anthony.
Sekarang ini memang Antoni yang lebih butuh Candy daripada aku.
Aku nggak boleh egois.
Aku bersyukur banget kan kamu ada di samping aku.
Selalu menghibur aku kalau aku lagi sedih.
Kamu tuh gak perlu ngucapin terima kasih sama aku.
Aku juga yakin kok.
Kamu juga pasti bakal ngelakuin yang sama ke aku.
Kayak waktu itu dulu kamu lakuin.
Kamu inget gak?
Semuanya tuh pada nuduh aku kalau aku tuh nyelakain Tante Inge.
Hani aja tuh sampai nggak percaya sama aku.
Tapi kamu satu-satunya orang yang percaya.
Kalau bukan aku yang lakuin semua itu.
Terus kamu ajak aku jalan-jalan.
Terus kamu inget gak?
Waktu mama masuk penjara.
Kamu tuh sampai datengin penjahatnya.
Tangan kamu ditusuk kan?
Sampai lukanya parah kayak gitu?
Coba kamu lihat deh. Positif, Pak Ferdinand. Kanker paru-paru. Hasil cek.
Udah mau mati. Udah mau mati begini tapi aku malah ditinggal sendirian.
Anak kandungku ninggalin aku karena aku jahatin ibunya.
Istriku yang paling kusayangi juga meninggalkan aku buat anaknya.
Elva, kamu kelihatan gembira sekali.
Sebenarnya aku bahagia lihat kamu juga bahagia.
Tapi aku nggak bisa ngilangin perasaan sedih.
Aku ingin sekali kita berkumpul lagi seperti dulu.
Tapi setelah ada Candy, apakah kamu masih mau menerima aku?
Aku betul-betul akan mati sendirian.
Semoga kamu selalu bahagia.
Pak jalan.
Pak. Iya. Harus hafal ya. 92.
Kan? Iya, yuk. Ter, menurut kamu interpretasi adegan ini
Mana sih, lihat?
Terry, sekarang kamu sudah berhasil meraih impian kamu.
Dan Papa akan gak bisa menyaksikan semua itu sampai akhir.
Papa menyesal sekali selama ini sering menyia-nyiakan kamu, Nak.
Papa sebentar lagi harus meninggalkan kamu selama-lamanya.
Terry, padahal Papa tidak pernah berbuat apa.
Apa buat kamu?
Bapak-bapak itu kok mirip banget ya sama kamu?
Ih, itu loh, Ter.
Bapak-bapak yang seberang jalan itu yang.
Itu loh, Ter.
Bapak-bapaknya udah pergi, Ter.
Ngaco aja sih makanya. Ah.
Tapi beneran loh, Ter.
Kalau kamu dijajarinnya sama bapak-bapak itu tuh kayak bapak sama anak.
Ah, tapi mana mungkin papa ke sini.
Perasaan Angela aja kali. Bilang mirip segala.
Lewat begitu aja tanpa nyapa-nyapa Eyang.
Maaf deh, Yang.
Eyang, Alfanya udah pulang ya?
Memangnya dia bikin apa sih sama kamu?
Nanti Eyang nggak percaya, Alfanya nggak mau ngaku, ntar kita malah yang kena lagi.
Lisa, cerita sama Eyang, ya.
Eyang paling tidak suka dengan kekerasan.
Apalagi yang dilakukan terhadap saudara sendiri.
Ah, ya udah deh.
Ya, jadi kemarin itu.
Mel hampir ditonjok yang sama Alva.
Di depan orang banyak lagi.
Apa bukan kelakuan preman banget ya?
Eyang nggak percaya.
Tuh kan.
Eyangnya malah nggak percaya.
Harusnya tadi kita nggak usah cerita, Nel.
Kalian berdua ngapain?
Masih berani muncul di depan gue?
Masa kamu tega memukul si Neil?
Kamu kan tahu Eyang paling gak suka dengan tindakan kekerasan.
Iya, tapi mereka berdua keterlaluan, Eyang.
Kamu jangan keras-keras ngomong sama Eyang.
Kamu tuh gak pernah berubah ya kelakuannya.
Apalagi kamu sudah main-main sama anak kejalanan itu lagi.
Hah, kamu tuh tega bener ya.
Sampai mukul Nil.
Aku nggak jadi mukul Nil, Yang.
Itu karena ditahan sama Antoni.
Tapi mereka berdua pantas dipukul, Eyang.
Ini urusannya apa sama Antoni?
Kok kamu nyebut
Nyebut Antoni segala.
Waktu di rumah sakit kemarin.
Di depan semua orang mereka berdua bilang kalau Antoni cacat.
Kita berdua itu sayang banget sama Antoni.
Jadi mana mungkin sih kita nyakitin hati saudara kita sendiri, Eyang?
Alva, jangan menuduh orang sembarangan dong.
Mana mungkin mereka berdua berani menghina Antoni.
Saudara mereka sendiri.
Eyang lebih percaya mereka berdua daripada aku.
Eyang tunggu sebentar ya.
Iya, sebentar, Suster.
Dia suster yang ada di rumah sakit kemarin.
Dan dia juga suster yang ngasih obat Eyang ke Lisa.
Yang kemarin menyuruh ambil obat-obatan oleh cucu saya.
Kalian berdua berani bilang bahwa Antoni tidak malu muncul di hadapan orang-orang.
Dan kalian juga berani bilang bahwa Anthony tidak pantas jadi keluarga Ardian.
Kalian juga berani bilang bahwa dua cucu kesayangan Eyang.
Cacat fisik dan cacat hati.
Enggak ya.
Mana mungkin kita setega itu.
Makanya dengerin dulu penjelasan kita berdua.
Ya, Eyang harus dengerin dulu.
Kamu mau menjelaskan apa?
Mau menjelaskan sekali lagi apa yang kalian lakukan di depan Eyang? Hah?
Waktu itu kita cuma bercanda.
Kalian berdua memang harus Eyang hukum.
Kita kan udah minta maaf, Eyang.
Masa harus dihukum lagi?
Kalian lihat di pagar eyang kotornya bukan main.
Sudah berbulan-bulan tukang kebun kita bersihkan itu dan tidak bisa bersih-bersih.
Sekarang kalian berdua.
Bersihkan pagar itu.
Kalau tidak bersih, kamu harus kerjain sampai besok.
Sampai bersih, Eyang akan periksa.
Tapi yang pembantu aja udah gak bisa, apalagi kita.
Ayolah, Yang, aku mohon maafin kita berdua, Yang.
Bersihkan terus, pokoknya sampai bersih.
Siapa tahu kalian juga sadar dan sampai membersihkan hati kalian sendiri juga.
Maafkan Eyang ya, Alva.
Kita masuk yuk.